Rabu siang Partai Gerindra menanggapi pertemuan rekan koalisinya di KIR.
Yaitu Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Muhaimin Iskandar.
Dengan Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habibur Rahman menyebut hal ini sebagai wujud.
Pembagian tugas antara Gerindra dan juga PKB untuk meraih kemenangan.
Khususnya di wilayah Jawa Tengah.
Ia menegaskan pertemuan antar Gus Imin dan Gibran pun
Telah dikomunikasikan dengan Partai Gerindra.
Yang jelas namanya silaturahim ya.
Ini bagi tugas ya, Pak Prabowo, Gus Muhaimin keliling ke berbagai tempat.
Menemui berbagai tokoh, bahkan ketemu partai-partai politik.
Ya, saya, bro, gua ke sana, bro, gua ke sini. Oh iya, nanti hasilnya kita ketemuan ya.
Updatean ya, kurang lebih begitu.
Jadi ketemu Mas Gibran pun kurang lebih begitu.
Kita tahu bahwa koalisi kita kan menargetkan kemenangan.
Dan kemarin kan salah satu daerah yang tidak kita terlalu kuasai itu Jawa Tengah ya, ya kan.
Jadi wajar kita penetrasi daerah ke sana juga kita maksimalkan.